Saya jalan ya.
Maciup makanannya.
Baik, Kang Kusoy.
Begitu istri kamu pergi ke luar negeri.
Keadaan memaksa kamu menjadi tulang rusuk.
Kamu menjadi tulang rusuk.
Sekarang tiba-tiba istri kamu pergi meninggalkan kamu.
Dan anak kamu yang harus kamu urus.
Keadaan bisa memaksa kamu menjadi tulang rusuk.
Keadaan pasti bisa memaksa kamu.
Untuk menjadi tulang rusuk dan tulang punggung sekaligus.
yang yang air
Tidak kalah sama kualitas sembako di.
Cibarengkok dulu.
Ya kalau jelek teh pasti Pak Ustadz RW marah-marah.
Ya udah, Ira teh berangkat dulu ya, Pak.
Pesawat dari Timur Tengah sudah mendarat.
Banyak sekali TKW yang pulang.
Sepertinya kita tidak bisa mengantar mereka pulang satu persatu.
Jadi saran saya.
Sebaiknya biar para suami saja datang sini untuk menjemputnya.
Bu Yoyo, cucu, sebentar ya.
Cucu kan mesti kerja di restoran sampai Lebaran.
Terus hari ini kan cucu masuknya shift sore.
Makasih kamu udah nganter Coyo ke sini ya.
Mama nunggu di kantor.
Terima kasih ya, Cuk.
Ibu udah pulang ya.
Ibu udah pulang.
Ini buat Tuti.
Maci Kang Kusoy.
Itu makanan buat buka puasa.
Aku pikir Kang Kusoy jauh-jauh ke Cibatu beliin aku baju kek, sepatu kek, tas kayak gitu yang bisa aku pakai pas Lebaran.
Gak taunya dibeliin makanan buat buka.
Kang Kusoy kan belanjanya di Cibatu.
Barang-barang di Cibatu itu.
Tidak sebagus barang-barang yang ada di Bogor.
Kalau Kang Kusoy beli.
Nanti tidak sesuai dengan selera Tuti.
Pakaian Tuti kan bagus-bagus.
Takutnya Tuti tersinggung sama Kang Kusoy.
Kang Kusoy mikirnya nggak boleh kayak begitu dong.
Yang namanya hadiah itu.
Gak dinilai dari berapa harganya.
Dinilai dari siapa yang ngasih.

Pulang dulu ya.
Belum sholat asar.
Saya jalan ya.
Akang mau ke kantor Pak Mustaqim.
Mau jemput Teh Uli.
Bukannya nanti Teh Uli diantar, Kang?
Biar Akang aja yang ngejemput Teh Uli.
Batal bos.
Saya tahu pasti kamu teh sakit hati. Tapi kamu harus yakin, cuy.
Harus sabar atuh.
Cuy, kudu yakin pasti ada yang indah dibalik semua ini.
Sampai jumpa.